Seorang balita yang diduga dianiaya ibu kandungnya sendiri hingga koma.
Kini masih menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Umum Daerah Karawang, Jawa Barat.
Ia dijaga oleh kerabat ibunya secara bergantian.
Kalista, balita berumur 1 tahun 4 bulan yang diduga mengalami kekerasan oleh Sinta.
Ibu kandungnya sendiri kini masih dalam kondisi kritis.
Chandra, kakak kandung Sinta, mengaku sejak 2 bulan terakhir adiknya pamit mengunjungi nenek.
Di daerah Kampung Kepuh, Karawang Barat.
Namun saat dikonfirmasi, Sinta ternyata tidak pernah mengunjungi rumah neneknya dan menghilang.
Chandra mengaku Sinta kerap memukul anaknya saat sedang kesal.
Hal ini diduga karena Sinta punya masalah keuangan dan masalah perceraian dengan suaminya.
Pikiran sama keluarga yang lain. Sama keluarga yang lainnya. Belum ketentuan pasti pulang si Kalistanya ini. Belum ada keputusan sih. Belum ada ketentuan untuk pulang, belum ada. Emang si Teteh itu dulunya pemarah atau gimana? Ya, saya tahu sih ya kalau dia lagi ada apa kekesalan, kadang suka ngelampiasin ke dia, ke anaknya.
Sementara itu polisi telah menetapkan ibu kandung korban, Sinta, sebagai tersangka kasus penganiayaan hingga koma terhadap Kalista.
Saat anaknya dibawa ke rumah sakit, Sinta mengaku bahwa kekasihnya lah yang melakukan penganiayaan tersebut.
Polres Karawang resmi menetapkan Sinta sebagai tersangka atas penganiayaan terhadap anaknya sendiri, Kalista, hingga koma.
Penetapan tersangka ini berdasarkan hasil penyelidikan selama 4 hari setelah polisi memeriksa sejumlah saksi dan melihat laporan visum.
Penetapan tersangka dilakukan setelah Sinta mengaku kerap melampiaskan kekesalannya terhadap Kalista dengan alasan terlibat masalah ekonomi.
Dia kerap memukul, mencubit, dan terparah memukul kepala anaknya hingga terjatuh dan terbentur rak piring.
Tersangka yang mengakui perbuatannya berkesesuaian dengan keterangan saksi-saksi yang lain.
Sehingga sore ini kita tetapkan inisial S, umur 27 tahun, yang merupakan ibu kandung daripada bayi Kalista sebagai tersangka penganiayaan.
Kita jerat dengan pasal 80 Undang-Undang Perlindungan Anak dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara.
Sebelumnya, Sinta justru mengatakan jika anaknya dianiaya oleh sang kekasih yang bernama Sundarja.
Namun, Sudarja membantah hal itu. Sudarja mengakui ia selalu memperlakukan Kalista dengan baik.
Kalau saya nggak kasihan sama itu anak, nggak.
Saya bakal bawa berobat ke Bu Desi, ke puskesmas.
Bahkan kalau saya nggak kasihan, nggak bakalan saya bawa ke rumah sakit umum.
Emang udah ada luka Bagian paha. Udah ada luka.
Cuman kalau masalah ini udah baru ada merah-merah, belum parah itu.
Karena parah itu lukanya mah sering digarokin.
Nih saksinya tuh.
Jadi dia berdarah.
karena dia sudah berdarah
Sudarja bertemu.
Sinta dan
Kalista di Terminal.
Tanjung Pura, Karawang.
Sekitar satu bulan yang lalu.
Merasa kasihan melihat kondisi Kalista yang sedang sakit.
Sudarja lalu mengajak Sinta dan Kalista ke rumahnya untuk tinggal sementara.
Namun, saat akan hendak diantarkan pulang, Sinta menolak dengan alasan sering diperlakukan kasar oleh kakaknya.
Selanjutnya terhubung melalui sambungan telepon Rita Pranawati.
Wakil Ketua Komisi Perlindungan Anak Indonesia atau KPAI.
Ibu Rita, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Ibu Rita, soal ibu menganiaya balita atau anaknya sendiri, apakah KPAI sudah turun tangan dalam kasus ini?
Ya, kami berkoordinasi dengan pihak kepolisian untuk penanganan kasus ini.
Dan ternyata kan sudah ketahuan yang diduga menjadi pelaku adalah ibu kandungnya.
Memang dalam konteks ini, dalam 3 bulan terakhir.
Kekerasan yang dilakukan oleh orang tua dalam hari ini di ranah privat itu cukup besar.
Dan dilakukan oleh orang tua kandung sendiri gitu ya.
Berbagai tekanan memang kemudian sering kali menyebabkan orang tua justru melakukan kekerasan.
Atau melampiaskan kekesalannya itu kepada anak, dan ini juga terjadi pada kasus bayi C itu ya.
Ya, Bu Rita, tapi dari temuan Anda, apa kira-kira yang menyebabkan ibu kandungnya sendiri
Mampu menganiaya Kalista hingga sekarang dirawat intensif di rumah sakit.
Peninjauannya seperti apa terhadap sang ibu?
Ya, pertama ini kan orang tua single.
Orang tua single dengan ayah bayi C ini di mana.
Ini kan kita sedang proses penyelidikan juga.
Menjadi orang tua single tentu tidak gampang secara ekonomi, kemudian secara mental.
Juga ketertekanan gitu ya, ini mau hidup seperti apa.
Nah, kesehatan mental ini kan kemudian penting sebenarnya gitu ya, yang perlu diperhatikan.
Sehingga pada kasus-kasus tertentu dalam hal ini sebagian lebih banyak pelaku perempuan ya.
Ada juga si pelaku laki-laki, tapi beberapa kasus yang terakhir memang lebih banyak, sedikit lebih banyak ibu gitu ya.
Dan ini menyebabkan kesehatan mentalnya terganggu.
Kesehatan mental itu ketika terganggu.
Pelampiasannya lebih banyak ke anak.
Tentu sebenarnya ada problem.
Ini kan yang belum ketahuan begini, Mbak.
Sebelum tinggal dengan D begitu ya, yang diduga sebelumnya menjadi pelaku ternyata saat ini belum terbukti.
Itu di mana dia tinggal?
Ini yang kemudian sedang dirunut gitu.
Karena kan ini kan tidak sebelumnya ada fase panjang.
Ini yang sebenarnya sekali lagi kerentanan pada relasi.
Suami istri ketika tidak ditolong oleh tetangga-tetangganya begitu atau orang terdekatnya.
Ini bisa menyebabkan kemudian seseorang melampiaskan itu kepada anak-anaknya.
Apalagi kalau bayi tentu belum bisa melawan sama sekali ya.
Karena kan ini relasi kuasanya sangat tidak seimbang.
Ya, Bu Rita, tadi gangguan mental atau ketidakstabilan mental yang saya fokuskan di sini.
Kita tahu, kita lihat gambarnya di berita selama ini.
Kalista sendiri dirawat di RSUD Karawang bersama ibunya begitu.
Ditemani oleh ibunya sendiri.
Kalau memang belum stabil, ini harusnya ada ketakutan dari pihak kepolisian atau dari para perawat sendiri ibunya merawat anaknya.
Ya, level kesehatan mental itu kan beragam ya Mbak ya.
Artinya bisa jadi dia hanya kadang-kadang kekesalannya memuncak kemudian apa namanya melampiaskan itu.
Dan itu sebenarnya yang terjadi sebelumnya.
Ketika di rumah D sebenarnya kan.
Ada fase-fase yang dia tertolong gitu ya.
Tetapi ada fase-fase yang mungkin dia mengingat masa lalu yang sebenarnya juga tidak terbuka sepenuhnya kan pada keluarga yang menolong ini.
Ini yang kemudian muncul kembali dan mengakibatkan dia juga melakukan kekerasan kembali.
Karena sebagaimana pengakuan D yang menolong kan sebenarnya sebelum di rumah dia juga sudah ada luka-luka gitu ya.
Ini yang sebenarnya kejadian-kejadian ini belum diketahui.
Karena kan kadang-kadang begini.
Kapan dia melakukan itu.
Ini penting untuk ditelusuri.
Karena sekali lagi tadi menolong kan dalam konteks menolong.
Tapi sebenarnya latar belakang keluarga Ibu S ini seperti apa dengan anaknya sebelumnya ini kan nggak ketahuan, Mbak.
Itu yang menurut saya belum healing sepenuhnya. Mungkin maksudnya baik menolong.
Tapi ketika tidak terhab dengan baik kan juga tetap potensi.
Melakukan kekerasannya masih ada.
Oke, tapi sekarang polisi atau Polri.
Polres Karawang sudah menetapkan Sinta, ibu kandungnya, sebagai tersangka.
Ini artinya tanggung jawab kepada Kalista diberikan kepada siapa, Bu, prosesnya dan perawatan di rumah sakit?
Ya, sementara kan Pemda menanggung soal proses perawatannya begitu ya.
Tetapi yang paling penting adalah juga kepolisian bersama pekerja sosial dan dinas sosial.
Menelusuri sebenarnya keluarga Ibu S.
Ini ada di mana.
Karena kan sebenarnya pengalihan pengasuhan itu pertama pasti ke keluarga besar sampai derajat ketiga, baik ke atas maupun ke bawah gitu ya.
Dari sisi ibunya maupun dari bapaknya.
Ke depan tentu perlu direview kembali tentang sementara tentu kuasa asuhnya tidak bisa begitu ya.
Dipending. Makanya kemudian nanti kalau sudah keluar akan seperti apa itu juga penting untuk dilihat cash conference-nya.
Apakah masih cakap mengasuh atau tidak.
Gitu ya, atau perlu pemulihan lanjutan.
Oke, Bu Rita, kami ingin tahu informasi yang KPI dapatkan mengenai kabar dari Kalista sendiri saat ini sudah seperti apa, Bu, perkembangannya di rumah sakit?
Sebenarnya ada perkembangan, namun karena apa namanya bayi begitu ya, kan ini juga recovery-nya tidak mudah begitu ya.
Ini yang sebenarnya penting untuk kita lihat dan kita sangat berharap.
Keluarga besar lainnya juga support karena ibunya juga sudah menjadi tersangka gitu ya.
Sehingga bayi ini juga bagaimanapun pemerintah kan hanya menolong gitu, tapi ada keluarga besar yang nanti dalam jangka panjang kan harus taking over pada pengasuhannya.
Oke baik, kita harapkan juga Kalista semakin membaik, kemudian sehat nantinya. Bu Rita Pranawati, Wakil Ketua KPAI.
Terima kasih banyak telah bergabung bersama kami. Ya, netizen pun mengecam perbuatan ibu kandung terhadap bayi Kalista. Saya ajak Anda untuk lihat komentarnya yang pertama. Ini dari Hilda Angelin menuliskan, paha digigit, dada dan lengan yang memar. Ini tega banget, sebelumnya juga bisa-bisanya lagi. Aku pacarnya yang aniaya.
Penjara lalu anaknya dirawat sama dia. Selanjutnya Vivi Hofitul menuliskan, gak ngerasain apa ya susahnya keluarin anak dari perut sendiri. Kalau akhirnya lahir disiksa, mending gak usah dilahirin.
Berikutnya Fitri Haryanawati, kenapa ancaman hukumannya ringan sekali, cuma 5 tahun. Kepala bayi dibenturkan, ini bisa cacat seumur hidup. Gak sesuai dengan hukumannya yang cuma sebentar.
Yang terakhir dari Nazar Nazarudin, ancamannya cuma 5 tahun. Kapan undang-undangnya diubah minimal 20 tahun hukumannya, biar kapok.